Soalnya kan kamu waktu itu belum sembuh banget. Yaudah, kamu tunggu sini.
gue cuma pengen kita bisa nemuin putri sama pangeran dalam keadaan selamat
Kamu udah ngerasa enakan?
Makan. Kok malah senyum sih?
Kalau aku nanyain.
kalau aku deket kamu
Kalau aku deket kamu.
Semua rasa sakit aku jadi gak berasa.
Lagi di saat kayak gini, mama masih.
dari saat kayak gini
Usah gombal.
Tadi pas di jalan.
Terus tadinya pingin aku buang.
Tapi aku.
tapi aku kebuka
Makan.
tapi aku kebuka
Ternyata masih ada di kantong aku.
ternyata masih ada di kantong aku
Tinggal sedikit sih.
emang tinggal sedikit sih
Paling nggak kamu makan ya.
Ini bisa buat tenaga.
Aku gak mau ada tapi-tapian.

Maafin aku ya, Putri Usus Goreng.
Karena aku udah buat kamu jadi menderita.
Walaupun sebenarnya aku juga lapar.
Makasih, Pangeran Batu Bata.
Karena kamu udah mau berkorban buat aku.
Kan kamu udah makan.
Sekarang kamu ada tenaga kan?
Supaya kita cepat keluar dari tempat ini.
Sakit.
tunggu susu goreng
Kiri kayaknya.
Waktu jatuh keseleo deh.
Tapi gak separah kamu kok.
Soalnya kan kamu waktu itu belum sembuh banget.
Kamu tunggu sini dulu ya.
Aku mau cari sesuatu.
Tunggu di sini.
Tunggu di sini sampai aku balik lagi ya.
Kok kita berhenti di sini?
Kayaknya kita makin masuk ke dalam hutan.
Ki, kalaupun kita nyasar, kita masih bisa minta bantuan lewat HT.
Lu tenang aja.
Lu tuh emang keras kepala banget tau gak sih, Riz?
Udah paling bener kita tuh nunggu di tempat tadi.
Kang Anto aja sampai bilang kan ke kita, buat kita nggak usah ke mana-mana.
Ini lu sok jagoan.
Pakai nyari-nyari ke dalam hutan biar apa coba?
Mau jadi pahlawan lu?
Tadi gue gak maksa kalian berdua buat ikut loh.
Kalau lo mau balik ke base camp, yaudah balik aja.
Lo gak usah emosi kayak gitu.
Lu tuh emang egois banget ya, Riz ya.
Eh, di sini itu yang dicari bukan cuma Putri, Riz.
Tapi kita juga harus nyari pangeran.
Gue tau lo pengen cepet-cepet nyari Putri.
Lo harus mikir keselamatan kita juga.
Lo salah, Tak.
Gue gak cuma nyari Putri di sini.
Tapi gue juga nyari pangeran.
Kondisi kayak begini lu masih sempet-sempetnya buat berantem.
Gue ingetin sama lo berdua ya.
Tugas kita sekarang adalah bersatu.
Kita harus nemuin pangeran sama putri dalam keadaan yang selamat.
Bukan ribut-ribut kayak begini, buang waktu, ngerti gak?
Posisi kalian sekarang di mana?
Kami kesulitan mencari posisi kalian yang telah disepakati.
Sorry Kang, tadi niatnya kita jalan sedikit.
Tapi ternyata sekarang kita masuk ke dalam hutan.
Tadi kalau nggak salah kita melangkah ke arah selatan.
Oke, kalau gitu kamu jangan ke mana-mana.
Kami akan segera mencari kalian ke sana.
Puas kan lu, ha? Ngeliat orang jadi khawatir buat nyari kita.
Udah tak cukup tak?
Gue bilang cukup, cukup.
Kayu ini pasti bisa dipakai deh.
Supaya dia bisa jalan dengan mudah.
Kuat gak ya?